Jumat pagi, potongan kiswah atau penutup Ka'bah pemberian Raja Salman resmi dipajang di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Pemajangan ini merupakan bentuk penghormatan terhadap Raja Salman.
Kiswah dipajang tepat di bagian depan Masjid Istiqlal.
Harapannya dengan pemasangan kiswah ini menjadikan Masjid Istiqlal sebagai bagian dari makom Ibrahim atau Masjidil Haram.
Selain itu, pemberian kiswah ini juga merupakan simbol mempererat hubungan Indonesia dan Arab Saudi dan untuk memajukan kehidupan kaum muslim kedua negara.
Selain Kiswa, pengelola Masjid Istiqlal dan Arab Saudi juga berencana membangun museum yang serupa dengan Masjidil Haram.
Arab Saudi sendiri sudah menawarkan bantuannya untuk membangun museum tersebut.
Ini merupakan simbol pertanda yang sangat positif.
Tidak hanya dalam rangka menjaga dan memelihara hubungan baik kedua negara, tapi sekaligus meningkatkan, mengembangkan hubungan tersebut.
Dan semakin mempererat dan memperkokoh persaudaraan kita antar dua negara dan.